Partai Demokrat menyampaikan dugaan kriminalisasi terhadap partai dan kadernya menjelang Pilkada serentak 2018.
Partai yang diketuai oleh Susilo Bambang Yudhoyono ini juga mencatat sudah ada tiga bentuk perlakuan tidak adil terhadap Partai Demokrat.
Hingga mereka harus melakukan rapat darurat yang digelar selama 3 jam di kantor DPP Demokrat di Proklamasi Jakarta Pusat Rabu malam.
Benarkah kader Partai Demokrat dikriminalisasi?
Untuk menjawabnya, saya sudah bersama di studio ada Fadli Ramadhanil, peneliti Perludem.
Mas Fadli, selamat malam.
Malam, Mbak Putri.
Terima kasih dan sudah bergabung melalui telepon adalah Pak Amir Syamsuddin, Ketua Dewan Kehormatan Partai Demokrat.
Selamat malam, Pak Amir.
Selamat malam, Putri.
Saya mungkin lebih tepat di dalam posisi sebagai sekretaris majelis tinggi untuk dialog ini.
Kaitannya dengan pilgub gubernur ya.
Baik, baik, mohon maaf. Sekretaris Majelis Tinggi Partai Demokrat.
Bapak Amir Syamsuddin.
Terima kasih sudah bergabung melalui sambungan telepon.
Sayang sekali Pak Amir tidak bisa hadir di studio.
Pak Amir, tapi untuk konfirmasi dulu.
Saya yakin sekali partai sebesar Partai Demokrat sudah memastikan bahwa tuduhan kriminalisasi ini tidak hanya tuduhan tanpa bukti yang jelas.
Jadi sekarang bisakah diceritakan kepada kami bukti apa yang memastikan bahwa kriminalisasi ini benar terjadi terhadap Syahari Jaang?
Baik, terima kasih Putri dan pemirsa dan juga tadi siapa?
Fadli dari Perludem. Ya.
Perludem. Selamat malam, Bung Fadli.
Selamat malam Pak Amir.
Jadi begini, Putri ya.
Tadi saya juga menonton atau melihat tampilan dari Pak Safarudin ya di CNN Indonesia.
Yang di mana dia sendiri mengakui telah bertemu beberapa.
Tetapi yang berbeda adalah apa yang dia katakan bahwa yang memutuskan mengenai kesempatan berpasangan itu adalah dari beliau.
Ini kan kalau melihat intensitas pertemuan antara kader kami yang juga kebetulan calon gubernur Kalimantan Timur itu.
Pak Jaang, Sahari Jaang dengan Pak Saparudin ini kan cukup intens.
Kalau dari
Catatan dan testimoni yang saya lihat.
Di sini paling tidak ada 5 kali komunikasi dan pertemuan langsung.
Yang sebetulnya pertemuan itu adalah menjajaki peluang berpasangannya kader Demokrat dengan Pak Saparudin.
Tetapi karena tidak adanya.
Kemudian keputusan mengenai akan berpasangan itu.
Artinya karena Pak Sahari Jaang ini sendiri sudah menganggap dia punya pasangan pilihan dia.
Kemudian di dalam waktu yang begitu singkat, tiba-tiba saja Sahari Jaang itu dipanggil.
Dipanggil oleh Polda Kalimantan Timur, kemudian berlanjut di Bareskrim.
Sebagai saksi ya, Pak Amir ya?
Ya, bukan ya sebagai saksi atas terlapor Sahari Jaang.
Kemudian hanya dalam hitungan 3 hari.
SPDP itu sudah dikirim oleh polisi ke Kejaksaan Agung.
Jadi ini betul-betul merupakan indikasi.
Sebab sekiranya benar ya ada dugaan tindak pidana oleh seorang calon gubernur.
Saya kira tidak pada tempatnya ada orang yang ingin berpasangan dengan calon gubernur itu.
Tapi di sini kita lihat bahwa justru Kapolda sangat menginginkan tadinya dan sangat mengharapkan berpasangan dengan kader kami.
Itu yang menjadi tanda tanya utama yang mungkin perlu dijawab oleh Pak Kapolda tadi ini.
Kalau soal putus memutuskan itu pasti akan berbeda versi dari Demokrat, kemudian dari versi Pak Safarudin tentu saja.
Tapi yang menarik di sini adalah juga ada pernyataan yang disampaikan juga oleh Hinca Panjaitan dalam konferensi pers.
Di situ ada pernyataan bahwa jika demikian maka akan dibuka kasus-kasus.
Apakah memang benar ada yang mengatakan itu kepada Syahari Jaang dan memang betul ada ancaman itu gitu?
Jadi begini, kalau kita melihat sejarah, kenapa kemudian dianggap perlu rapat darurat kemarin itu.
Karena sudah ada rentetan peristiwa.
CNN mungkin masih ingat ya bahwa di Pilkada DKI ya tiba-tiba muncul kasus yang membelit Sylvia Murni yang dipanggil berkali-kali.
Kemudian rumah ketua umum kami digeruduk.
Kemudian muncul orang yang seakan akan menyampaikan informasi, yaitu Saudara Antasari pada saat itu.
Yang laporan pencemaran nama baik yang kami lakukan terhadap Antasari itu bahkan sudah 10 bulan ini tidak jelas.
tidak diproses juga
Tidak jelas prosesnya.
Tetapi seorang Sari Jaang ini hanya karena tidak bersepakat dengan calon pasangan lainnya.
Tiba-tiba hanya dalam hitungan 3 hari SPDP sudah terbit dan dia sudah segera dipanggil oleh Bareskrim.
Itu yang menjadi indikasi sebenarnya. Dan saya kira kalau hal ini diuji sangat baik sekali untuk kemudian meluruskan faktanya seperti apa.
Saya akan ke Mas Fadli dulu.
Apakah dari kasus ini saja, satu Kalimantan Timur, sekarang sudah ada tuduhan-tuduhan, ada manuver yang seperti ini.
Kalau Anda melihatnya sebenarnya sebelumnya Perludem juga sudah sempat woro-woro ya.
Ini agak-agak berbahaya sebenarnya ketika ada para jenderal polisi aktif kemudian berniat maju dalam pilkada.
Apakah Anda melihat salah satu eksesnya adalah munculnya hal-hal seperti ini?
Mbak Putri, ini menurut saya ada dua hal.
Pertama soal proses penegakan hukum yang dilakukan oleh Polda Kalimantan Timur terhadap Pak Syahri Jaang, itu tentu menjadi hal yang harus kita tuntut untuk dilakukan secara profesional, secara baik dan secara adil.
Kalau memang ada dugaan peristiwa pidana, tentu penyidik kepolisian terutama Kapolda Kalimantan Timur bersama Bareskrim Mabes Polri tentu bisa menjelaskan seperti apa peristiwa pidananya, siapa kemudian terduga pelakunya, sudah sejauh mana proses.

tentu bisa dipertanggungjawabkan
Itu bisa dipertanggungjawabkan kepada publik.
Sehingga menghindari juga sawasangka bahwa ini adalah bagian dari politisasi konteks pilkada Kalimantan Timur.
Itu yang pertama menurut saya.
Dan menurut saya Kapolda harus melakukan itu, termasuk juga pihak kepolisian.
Dalam hal ini Mabes Polri.
Nah, yang kedua dalam konteks proses kandidasi atau pra pencalonan bakal calon gubernur Kalimantan Timur dan juga beberapa daerah lain yang kemudian sudah secara terang benderang sebetulnya beberapa perwira TNI dan Polri aktif.

Maju menjadi calon kepala daerah.
Bahkan beberapa calon seperti di Sumatera Utara, seperti di Jawa Barat, dan juga termasuk di Kalimantan Timur.
Dalam liputan majalah Tempo itu kan dikatakan Pak Safarudin ini adalah bakal calon yang sudah mendaftar ke salah satu partai.
Nah, makanya kemudian inilah yang salah satu menjadi kekhawatiran kita sebetulnya.
Ketika anggota TNI dan Polri aktif.
Mereka sedang masih menggunakan kewenangan, tugas, dan fungsinya.
Dan juga sebagai aparat penegak hukum.
Kemudian dalam saat yang bersamaan juga maju menjadi bakal calon kepala daerah.
Yang notabene itu adalah kontestasi politik.
Ada kepentingan politik yang bermain.
Nah, di sinilah kemudian persinggungan potensi konflik kepentingan itu muncul.
Ketika seorang TNI atau Polri aktif, dia punya jabatan.
Dia punya kewenangan.
Punya jaringan, punya informasi, dan punya kekuasaan.
Di saat yang bersamaan dia punya kepentingan untuk maju menjadi bakal calon kepala daerah.
Potensi penyalahgunaan wewenang itu menjadi sangat besar.
Dan perdebatan yang terjadi antara Pak Syahri Jaang dengan Pak Safarudin, Partai Demokrat dan partai yang lain.
Dalam proses pencalonan ini menjadi bukti.
Bahwa memang problem berpotensi muncul ketika TNI dan Polri aktif itu maju menjadi calon kepala daerah.
Dan menurut Anda itu sudah terjadi sekarang?
Bahkan sebelum pendaftaran dimulai begitu.
Mbak Putri, di dalam Undang-Undang TNI Polri itu clear sekali disebutkan.
TNI dan Polri yang masih aktif dilarang untuk terlibat dalam politik praktis.
Dan proses prapencalonan berkomunikasi dengan partai, kemudian menyatakan diri akan maju, bahkan sudah mendaftar.
Sudah mendaftar kepada partai politik.
Itu adalah aktivitas politik praktis.
Dan itu tidak boleh dilakukan oleh seorang anggota TNI Polri aktif.
Dan kalau memang ingin maju, kalau ingin hendak menjadi bakal calon kepala daerah, silahkan saja.
Karena mereka akan menarik perdebatan kepada hak politik warga negara.
Harus disadari juga hak pilih TNI Polri itu dengan warga sipil biasa itu memang berbeda.
Politik hukum negara kita mengatur itu berbeda.
TNI Polri aktif tidak punya hak pilih.
Jangankan untuk dipilih, untuk memilih saja kan mereka ditunda hak pilihnya selama menjadi anggota TNI Polri aktif.
Nah, makanya kemudian kalau memang ingin maju, baiknya ya mundur saja dari sekarang.
Agar kemudian menghilangkan konflik kepentingan.
Dan juga yang paling penting menurut saya, menjaga institusi TNI dan Polri untuk tetap netral.
Dalam menjaga proses pemilihan kepala daerah ini.
Jadi kalau sekarang justru akan menimbulkan dugaan-dugaan yang tidak-tidak dari masyarakat juga sudah bisa mulai berpikir ke arah sana.
Bahwa mungkin memang ini kriminalisasi.
Karena kan ini informasi dari Partai Demokrat kan kita harus akui juga belum utuh sebetulnya.
Dan ada Pak Hinca mengatakan ada 8 kali.
Tadi Pak Amir mengatakan ada 5 kali komunikasi dengan antara Pak Syahri Jaang dengan Irjen Safarudin.
Dan ini menurut saya perlu disampaikan secara utuh.
Sejauh mana komunikasi itu dilakukan, apakah betul ada ancaman bahwa kalau memang tidak berpasangan dengan yang bersangkutan akan ada kasus dibuka dugaan-dugaan pelanggaran hukum yang lain.
Nah, menurut saya dibuka saja, dan kalau memang ada dugaan dalam tanda petik ya, mohon maaf, politisasi dalam proses penegakan hukum yang pro justisia.
Ini tentu berpotensi sebagai sebuah dugaan pelanggaran.
Dan ada mekanismenya juga untuk memproses ini.
Silahkan kemudian laporkan.
Propam Mabes Polri tentunya.
Siapa kemudian penyidik ataupun oknum dari Mabes Polri atau dari kepolisian atau dari Kapolda Kalimantan Timur yang diduga melakukan intimidasi, ancaman kepada salah satu bakal calon kepala daerah.
Ini tentu bisa diproses.
Nah, makanya menurut saya informasi ini harus utuh juga.
Kalau sepotong-sepotong, nah takutnya nanti bisa menjadi sakwasangka.
Baik dari Partai Demokrat, dari Pak Safarudin sendiri maupun dari Mabes Polri.
Dan yang menarik adalah juga pernyataan Partai Demokrat yang mengatakan bahwa kriminalisasi berkali-kali dialami oleh Partai Demokrat sebagai institusi.
Kami akan mengonfirmasi pernyataan ini nanti kepada Pak Amir Syamsuddin.
Sesaat lagi tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas dugaan kriminalisasi terhadap bakal calon gubernur Kalimantan Timur yang diusung Partai Demokrat, yaitu Syahari Jaang.
Dan juga ada pernyataan lagi dari Hinca Panjaitan yang mengatakan sebenarnya tidak ini saja kasusnya, tapi Partai Demokrat sebagai institusi juga merasakan perlakuan yang tidak adil.
Kita simak sama-sama pernyataan dari Hinca Panjaitan.
Pertama-tama, Saudara Sari Jaang, kader kami, dipanggil oleh partai politik tertentu sampai 8 kali dan diminta agar wakilnya adalah Kapolda Kalimantan Timur yang sekarang, Bapak Saparudin.
Padahal wakilnya sudah ada, yang tadi Pak Rizal Effendi.
Tentu secara etika politik tidak baik kalau sudah berjalan.
Nah, kalau tidak, maka kan begitu.
Kalau tidak, maka akan ada kasus hukum yang akan diangkat.
Ya, menarik. Kalau tidak, kasus-kasus hukum akan diangkat.
Sudah bergabung bersama kami kembali sampaikan ada Amir Syamsuddin, Sekretaris Majelis Tinggi Partai Demokrat melalui sambungan telepon.
Kemudian ada Fadli Rahmadhanil, peneliti Perludem.
Dan kami juga sudah dan sedang terus mencoba menghubungi.
Irjen Pol Safarudin Kapolda Kalimantan Timur.
Sebelumnya di awal, Irjen Pol Safarudin menyatakan sudah bersedia melalui sambungan telepon.
Tapi saat ini masih belum bisa bergabung bersama kami karena sedang melakukan rapat.
Pak Amir, saya ingin mengonfirmasi lagi soal pernyataan ketidakadilan yang dialami oleh Partai Demokrat.
Persisnya seperti apa, siapa yang melakukan, ada dugaan dilakukan oknum partai politik tertentu.
Partai politik mana Pak Amir supaya tidak saling tuduh, tidak saling tunjuk?
Oh ya, Putri, boleh saya jawab ya.
Jadi kalau masalah Pak Safarudin mau berpasangan atau tidak, saya kira itu adalah bukan menjadi masalah.
Tetapi kalau kita melihat dari rentetan komunikasi antara calon gubernur kami.
Dengan Pak Saparudin itu yang di catatan saya kebetulan ada 5 kali yang paling penting ini.
Tetapi bisa dibayangkan bahwa komunikasi yang terakhir 25 Desember. 25 Desember itu hanya kurang lebih seminggu yang lalu.
Di mana Kapolres Samarinda itu datang ke rumah jabatan Wali Kota Samarinda.
Dan menyampaikan kepada.
Pak Jaang bahwa Kapolda Kaltim ingin bicara dengan beliau lewat telepon.
Lalu beliau bicara dengan Kapolda dengan menggunakan handphone daripada Pak Kapolres. Kapolres.
Kapolda Pak Saparudin menyampaikan bahwa sudah 2 hari beliau menunggu Pak Jaang ingin bertemu.
Lalu dijawab oleh Pak Jaang bahwa dia baru datang dari luar kota.
Pak Saparudin kemudian menyatakan kepada Pak Safrijan yang mau deklarasi tanggal 7 Januari 2018.
Nah, ini bisa kita bayangkan ya, karena pada dialog terakhir ini kelihatannya tidak ada titik temu.
Hanya di dalam tempo 3 hari SPDP, surat pemberitahuan dimulainya penyidikan itu sudah meluncur.
Kalau memang sudah Polda atau polisi sudah punya indikasi bahwa calon pasangannya itu adalah calon tersangka.
Ya, kita kalau melihat kok intensitas daripada komunikasi begitu tinggi.
Dan yang terakhir karena tidak ada kesepakatan, 3 kali 24 jam itu sudah ditingkatkan, sudah dikirim SPDP-nya.
Nah, ini semuanya menjadi indikasi yang saya harapkan Polri bisa secara fair dan terbuka menilai hal ini.
Bahwa inilah yang menjadi alasan utama kenapa kemudian DPP Demokrat kemarin melakukan rapat darurat itu.
Karena indikasi-indikasi seperti ini dan masih ada informasi bahwa di beberapa daerah yang di waktu yang lalu.
Maupun di masa yang akan datang berpotensi untuk terulang hal yang serupa.
Ya, Pak Amir, tapi kalau misalnya sampai Demokrat sudah menyatakan ada kriminalisasi.
Saya mengutip dari oknum partai politik dan dari Kapolda Kalimantan Timur.
Jadi itu kan sudah jelas, Pak, dari siapa sudah berani menunjuk jari langsung kepada siapa.
Itu artinya apakah artinya Demokrat benar-benar harus yakin bahwa
Syahari Jaang ini memang betul-betul bersih?
Iya kan, Pak Amir?
Saya kira Putri tidak bisa secara subjektif begitu menilai masalah bersih atau tidaknya ya.
Kami selalu menganggap bahwa kader kami sebelum secara hukum dinyatakan terbukti itu.
Anda tidak bisa menilai kebersihan atau tidaknya seseorang.
Saya kira Putri.
Jangan terlalu jauh saya kira menilai seperti itu.
Oke, baik. Karena juga ada selentingan seperti itu.
Kalau misalnya Demokrat memang sudah yakin begitu.
Saya kembali saja kepada pertanyaan tadi.
Apabila akan berpasangan dengan kader kami dan Anda itu sudah punya indikasi dan bukti.
Buat apa lagi dilakukan komunikasi yang begitu intens?
Dan hanya karena 3 hari setelah bertemu dan tidak ada kesepakatan.
Kemudian sudah diluncurkan SPDP-nya.
Nah itu pertanyaan yang sangat Itu pertanyaan.
Yang memang masih sangat menarik untuk dijawab.
Dan sebenarnya bisa dijawab oleh Irjen Paul Safarudin ya.
Nanti kami masih terus mencoba menghubungi Irjen Pol Safarudin.
Tapi Pak Amir, yang menarik juga adalah permintaan Demokrat untuk meminta bantuan agar Presiden Joko Widodo turun tangan.
Persisnya apa yang diminta Demokrat dari Presiden Joko Widodo, Pak Amir?
Apa yang bisa dilakukan sebenarnya?
Yang dirasakan oleh Demokrat adalah bahwa Presiden sangat netral di dalam proses pilkada ini.
Sehingga masalah ini saya kira perlu disampaikan kepada publik dengan cara seperti ini.
Yang dilakukan CNN agar bisa menarik perhatian dan mendapat perhatian ya.
Petinggi-petinggi, apakah itu di Polri, ya, di tingkat yang lebih tinggi, tingkat presiden.
Sebab saya kira tujuan daripada demokrasi kita sebetulnya bukan seperti ini.
Cita cita demokrasi kita untuk ke depan ya.
Menurut Anda Kapolri masih belum tegas, Pak Amir?
Menurut Anda Kapolri masih belum tegas?
Kami masih banyak informasi yang kami sampaikan ini kan berhak diuji ya.
Berhak diuji apakah benar ada pertemuan antara kader kami dengan Pak Kapolda.
Kapan itu kejadiannya?
Kenapa begitu cepat kemudian muncul SPDP hanya 3 hari setelah tidak ada kesepakatan antara kader kami dengan Kapolda.
Itu kan semua pertanyaan yang bisa diuji.
Sebenarnya apakah Demokrat sudah mengantisipasi sebelumnya?
Misalnya melihat ada polisi, jenderal polisi aktif yang juga berada dalam satu kontestasi yang sama dengan kader Demokrat.
Kemudian apakah hal seperti ini sudah diantisipasi sebelumnya oleh Partai Demokrat?
Kami dengan itikat baik selalu berbaik sangka.
Sekalipun sudah ada pengalaman sebelumnya.
Pribadi bahkan kenal Pak Saparudin. Kenal secara pribadi.
Kebetulan beliau orang dari Sulawesi Selatan. Jadi saya kenal baik. Saya.
Saya tidak pernah mempunyai catatan buruk atau pengalaman buruk mengenai beliau.
Tetapi melihat fakta daripada kejadian ini, ya, ada hal yang perlu dijelaskan, ada hal yang perlu diklirkan, ya.
Pihak Polri. Kenapa pertanyaan-pertanyaan kami itu saya kira sangat layak untuk diuji.
Siapa yang memberikan keterangan yang benar dan siapa yang memberikan keterangan yang meragukan umpamanya.
Oke, siapa memberikan keterangan benar, siapa yang memberikan keterangan yang meragukan.
Tadi sudah ada keterangan dari Hinca Panjaitan.
Kami akan sekarang tanyakan lagi, Pak Amir, pernyataan terkini dari Irjen Pol Safarudin yang menjawab tuduhan dari Partai Demokrat.
Kita simak bersama.
Yang saya mau tanya, kalimat apa yang saya keluarkan terus terkesan memaksa?
Yang kedua, di mana sih kejadian itu, tempatnya di mana, kapan waktunya.
Karena saya dengan Pak Jaen itu jarang sekali ketemu.
Ya.
Saya akan ke Mas Fadli sekarang.
Kalau misalnya yang Anda lihat ini hanya satu kasus ya.
Sedangkan ada beberapa daerah tadi kita sudah bahas, Jawa Barat, kemudian Sumatera Utara, yang juga Maluku juga.
Apakah ini akan menjadi pantauan khusus dari Perludem?
Ya, kalau tadi bicara soal Kalimantan Timur ya, kalau memang sudah ada SPDP itu artinya sudah peristiwa pidananya sudah ada.
tinggal kemudian ditemukan tersangkanya
Nah, ini tentu.
Kalau memang ada proses politisasi terhadap penegakan hukum, ini tentu mengkhawatirkan, Mbak Putri.
Dan menurut saya Pak Kapolri dan kemudian beserta dengan jajarannya termasuk juga Kapolda Kalimantan Timur mesti menjelaskan ini segera.
Karena ada 171 daerah yang akan menyelenggarakan pilkada.
Kalau kemudian perilaku yang sama ini berpotensi terjadi di daerah yang lain, ini kan bahaya.
Calon-calon lain juga melakukan hal yang sama gitu ya.
Hanya kemudian bakal calon yang berasal dari TNI Polri aktif yang bisa kemudian memunculkan kasus hukum tiba-tiba kepada orang yang sedang sekarang menjadi bakal calon, kan bisa juga.
Tidak ada TNI Polri aktif di sana, tapi kemudian karena ada kedekatan dan lain sebagainya, mendorong kemudian ada proses hukum terhadap kompetitor politiknya.
Kan bisa juga.
Kalau kemudian melihat tendensi seperti ini.
Nah, makanya menurut saya pengawasan dari internal Polri, terutama Kapolri ya, Kabareskrim dan lain-lain penting untuk mensupervisi.
Isi 171 daerah yang akan menyelenggarakan pilkada ini.
Dan harus kemudian mengklarifikasi, terutama untuk isu Kalimantan Timur.
Karena ini penting sekali.
Kalau memang ada semacam tekanan, ancaman atau kalimat yang diucapkan oleh penyidik kepolisian kepada seorang bakal calon bahwa kalau tidak mau mencalonkan dengan seseorang yang sedang didorong, akan ada kasus hukum yang dibuka dan lain sebagainya, itu tuduhan dan perilaku yang pelanggaran serius menurut saya.
Nah, makanya ini penting untuk diklarifikasi.
Nah, yang kedua memang problem dari persoalan penegakan hukum kemudian yang bersinggungan dengan kontestasi politik menjadi tantangan yang paling menarik untuk pilkada kali ini.
Apalagi 171 daerah itu 17 di antaranya adalah provinsi.
Dan mayoritas beberapa adalah ada di daerah Jawa.
Nah, makanya menurut saya tindakan tindakan yang kemudian bisa memicu sebuah kontestasi pemilihan yang tidak fair, tidak demokratis dan tidak adil itu harus diminimalisir.
Nah, Kapolri kan kemudian sudah mengambil beberapa tindakan, misalnya membentuk Satgas Anti Politik Uang, pengawas pemilu punya indeks kerawanan pilkada, Kemendagri juga baru memunculkan indeks kerawanan pilkada.
Ini bisa menjadi salah satu patokan bagi banyak pihak dan stakeholder untuk kemudian meminimalisir potensi.
Kecurangan-kecurangan, praktik-praktik yang tidak sebagaimana mestinya.
Kami juga tentu concern ya melihat persoalan bagaimana kemudian jangan sampai proses penegakan hukum itu kemudian dilekatkan untuk kepentingan politik.
nah itu dia
Tidak baik sekali.
Dan itu akan menjadi mudah sekali menjatuhkan lawan dengan cara seperti itu kan.
Dan demokrasi ini jadinya untuk apa gitu jadi sekarang pertanyaannya.
Dalam pengalaman Pilkada 2017 ingat saya bahkan khawatir dengan bagaimana.
Proses penegakan hukum itu dijadikan alat politisasi, kan sampai keluar edaran atau telegram Kapolri.
Untuk kemudian menunda proses penegakan hukum.
Bagi orang-orang yang sedang berkontestasi dalam pilkada.
Meskipun ada perdebatan terhadap kebijakan itu, perlu dilihat ulang juga bahwa memang mengendalikan satuan kerja yang begitu luas ya, khususnya 171 daerah, tentu bukan hal yang mudah juga.
Dan kemudian relasi antara bakal pasangan calon dengan pimpinan kepolisian di daerah setempat kan.
Sesuatu hal yang mesti dibaca secara serius.
Sejauh mana kedekatan itu, sejauh mana koneksi dan lain sebagainya.
Dan kalau kemudian kerja kerja penegak hukum itu ditunggangi oleh kepentingan politik, menurut saya itu tidak boleh dibiarkan.
Yang menarik sekarang juga dilihat dari kasus Partai Demokrat ini adalah memastikan agar ini kemudian tidak menjadi bola liar karena imbasnya bisa ke mana-mana, bisa balik ke Partai Demokrat lagi.
Nanti kita akan membahasnya tetap bersama dengan CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami di Dialog CNN Indonesia Prime News.
Kriminalisasi Demokrat, apakah ini sebuah manuver?
Kami sudah membahas beberapa hal.
Tentu saja masih ada versi Partai Demokrat dan juga versi Irjen Pol Safarudin.
Kami akan kembali menayangkan satu pernyataan dari Irjen Pol Safarudin yang mengatakan bahwa justru ialah yang mengeluarkan talak.
Bukan seperti sebelumnya yang disampaikan oleh Demokrat bahwa Demokrat yang mengeluarkan talak. Kita simak bersama.
Akhirnya Pak Jaan mengatakan, ya itu kita tunggu saja keputusan partai.
Nah, kalau saya disuruh menunggu sampai tanggal 7, saya memutuskan untuk tidak bersama-sama lagi.
Pak Jaan mulai sekarang, gitu loh.
Yang memutuskan itu saya.
Yang memutuskan tidak sama-sama Pak Jaan saya. Ya.
Mengapa pernyataan itu begitu penting dan kami ulang terus-menerus?
Karena ini adalah sumber dari masalah, bisa dikatakan begitu, yang saat ini sedang mendera Partai Demokrat.
Di mana bakal calon gubernur dari Kalimantan Timur yang didukung partainya yaitu Syahri Jaang kemudian mendapatkan SPDP.
3 hari ya.

3 hari setelah.
Tanggal 25 Desember.
Iya, tanggal 25 Desember itu dikeluarkan.
Dan yang menarik sekarang Pak Amir, kemudian Partai Demokrat meminta bantuan Presiden Joko Widodo di sini.
Tapi ada juga menarik di sini tidak hanya tuduhannya kepada Kapolda Kalimantan Timur, tapi juga kepada oknum partai politik.
Partai politik mana ini, Pak Amir?
Saya kira di dalam situasi seperti ini, kalau kita tuding menuding dengan partai politik, nanti kita akan keluar daripada konteks daripada permasalahan yang kami angkat.
Kita sudah menjadi rahasia umum ya bahwa partai politik itu biasanya pasti minta pembiayaan dan sebagainya.
Tapi itu bagian yang wajar asal tidak terlalu memberatkan.
Yang saya pertanyakan di sini sebetulnya yang.
Diangkat oleh Demokrat itu mengenai ketidakadilan yang dihadapi itu kan kembali kepada yang tadi ya.
Dan ya kalau saya menyimak apa yang disampaikan oleh Pak Saparudin bahwa dia yang memutuskannya tidak jadi soal.
Dia yang menjatuhkan talak ya tidak apa-apa juga.
Tetapi hanya 3 hari setelah talak dia jatuhkan seandainya itu benar.
Walaupun versi kami tidak persis seperti itu.
Katakanlah itu benar.
Hanya 3 hari setelah talak dijatuhkan, SPDP sudah meluncur dari polisi ke Kejaksaan Agung.
Ini kan sangat menimbulkan pertanyaan.
Saya kira Bung Fadli sangat cerdas untuk membaca fakta ini ya.
Karena kalau bagi saya secara moral ya.
Bagaimana mungkin berkomunikasi berlarut-larut?
Dengan calon kami yang katanya punya kasus hukum.
Kalau memang punya kasus hukum ya.
Kan sebetulnya tidak pada tempatnya sebetulnya.
Seharusnya Pak Kapolda sudah harus mencari calon lain yang lebih bersih.
Tetapi karena memang saya kira tidak ada keyakinan juga apakah kasus ini ada atau tidak.
Hanya karena putus.
Komunikasi, tidak ada kecocokan, kemudian 3 kali 24 jam sudah di SPDP kan.
Ke Kejaksaan Agung.
Apa langkah yang sekarang diambil Partai Demokrat, Pak Amir?
Ya, kami mengikuti prosesnya. Kami.
Karena sudah diperiksa oleh Barreskrim.
Ya, kami tentunya hormati proses itu.
Kami hadir, tetapi saya melihat bahwa jalur formal saja tidak cukup.
Harus kita melakukan juga upaya-upaya seperti yang dilakukan sekarang.
Ini. Kenapa? Kita ingat bahwa surat edaran Pak Badrodin Haiti nomor 7 tahun 2014 itu kan sebenarnya sudah mengantisipasi hal.

Saya dengar adalah adanya.
Berlaku bagi mereka yang telah mendapat.
Nah, itu kan aneh ya.
Satu aturan yang
Yang sangat baik ya.
Yang betul-betul memenuhi.
Ajas keadilan kepastian hukum.
Dan azas manfaat.
Dengan baik oleh Polri.
Sendiri untuk manfaat.
Sebesar-besarnya masyarakat. Itu.
Menjadi pertanyaan kami juga.
Aturan Polri yang
Sebegitu bagus dan.
Sebegitu adil, sebegitu manfaat.
Justru ditinggalkan saja.
Seperti itu, tidak jelas.
Apakah dicabut, apakah.
Masih tetap berlaku.
Iya, Pak Amir, kemudian.
Anda mengatakan mengikuti proses.
Yang saat ini sedang berlangsung. Tapi bagaimanapun.
Juga ini akan menjadi.
Batu sandungan awal bisa dikatakan.
Begitu bagi calon Anda di Kalimantan Timur.
Lalu bagaimana sekarang?
Persoalan ini di tingkat.
Yang seperti ini kami harapkan.
Kalau perlu pimpinan negara.
Segera mengetahui ada persoalan.
Serius di dalam demokrasi.
Dengan indikasi indikasi yang terjadi akhir-akhir ini.
Juga tidak hanya di.
Kalimantan Timur saja.
Yang ada penegak hukum yang ikut juga.
Dalam pilkada ada di beberapa daerah.
Sudahkah itu diantisipasi?
Kemudian oleh Demokrat?
Nah, kami kalau yang lain.
Ada beberapa yang lain itu baru.
Saja yang kami dengar, tetapi.
Yang sudah wujud sekarang ini nyata.
Itu adalah apa yang
Tempo hari itu di Papua.
Kemudian yang terakhir sekarang ini.
Dan ini Anda masih melihat ini persoalan serius?
Bahkan sampai Presiden Joko Widodo harus turun tangan, Pak Amir.
Sangat amat serius.
Sangat amat serius.
Pak Amir Syamsuddin, terima kasih.
Sudah bergabung bersama kami malam ini.
Sekalipun melalui sambungan telepon, terima kasih banyak Pak Amir Syamsuddin.
Sekretaris Majelis Tinggi Partai Demokrat.
Mas Fadli yang paling.
Pertama kali yang harus.
Dilakukan sekarang? Oke, sudah minta bantuan oleh Presiden Joko Widodo, tapi.
Kita tahu mungkin tidak akan memberikan respon secara langsung Presiden Jokowi, tapi.
Institusi Polri terdekat, Kapolri misalnya, apa yang harus dilakukan?
Ya, pertama ini kan sudah jelas ya.
Tadi dari tayangan yang disampaikan, informasi Pak Amir mengatakan bahwa Pak Jaang lah kemudian yang memutuskan untuk tidak bersama Pak Safarudin.
Sementara informasi Pak Safarudin, beliaulah yang kemudian memutuskan tidak bisa sama Pak Jaang.
Ini dua informasi yang berbeda, Mbak Putri.
Dan harus dicari kebenarannya yang benar yang mana.
Itu dulu yang dicari.
Itu dulu karena akar persoalannya kan di sana dan dugaan-dugaan munculnya intimidasi, ancaman dan lain-lain itu untuk kemudian menghidupkan kasus hukum dan lain-lain kan berasal dari perbedaan ini.
Nah, menurut saya ini tidak bisa dibiarkan.
Nah, oleh sebab itu Pak Kapolri menurut saya harus kemudian melakukan supervisi, pemeriksaan, dan kemudian membentuk tim, dan tentu saja Propam Polri.
Bisa langsung kemudian menelusuri informasi informasi ini.
Apakah betul ada penyidik kemudian yang menemui bakal calon kepala daerah menyampaikan hal-hal terkait dengan kontestasi pencalonan di Kalimantan Timur.
Nah, kalau memang ada pelaku atau oknum yang terbukti melakukan itu harus ditindak tegas.
Dan jangan dibiarkan, karena persoalan-persoalan seperti ini kalau dibiarkan tentu akan menguap begitu saja.
Dan praktiknya tentu akan terjadi lagi di daerah lain.
Dan sekali lagi, daerah yang menyelenggarakan pilkada di 2018 itu banyak.

Belum lagi kita menghitung tahapannya akan bersamaan dengan pemilu 2019.
Setelah ini ada kampanye pilkada, setelah itu ada pendaftaran calon anggota legislatif, kemudian juga ada kampanye partai, pencalonan presiden, dan panjang sekali kemudian tahun politik yang akan berjalan.
Nah, oleh sebab itu kalau kemudian pihak-pihak yang ada yang terlibat langsung maupun tidak langsung dengan penyelenggaraan pemilu, kepolisian, TNI, kemudian KPU dan Bawaslu.
Tidak menjaga profesionalitas mereka, tidak ada supervisi pengawasan yang ketat juga kepada mereka.
Kita khawatir kontestasi politik ini akan diganggu oleh kepentingan kepentingan sesaat orang orang yang ingin merebut kekuasaan saja.
Oke, dengan cara yang seperti itu.
Kalau kemudian kontestasi politik menggunakan cara cara yang tidak fair, ini tentu kita akan selesai dengan hal hal prosedural saja.
Pemilihannya selesai, ada orang yang terpilih, tapi prosesnya begitu cacat. Misalnya.
Oke, baik, baik. Terima kasih.
Mas Fadi, yang pasti juga harapannya ini juga pertaruhan nama Polri ya tentu saja sebagai institusi ya.
Tentu saya sepakat bahwa Polri dan TNI kan sekarang juga sedang disorot.
Di mana ada perwira aktif ya, bahkan tadi saya lihat ada yang sudah berbaju partai.
Sudah berstatement akan menjadi anggota partai, sedangkan sedang menjabat menjadi pimpinan struktural TNI Polri.
Nah, ini tidak bisa dibiarkan.
Kalau ini dibiarkan, menurut saya bukan problem personil yang sedang.
Terlibat dalam politik praktis ini, tapi marwah dan kehormatan lembaga TNI Polri-nya.
Yang akan menjadi taruhan.
Oke, baik Mas Fadli, terima kasih sudah bergabung.
Bersama kami.
Malam ini di CNN Indonesia Prime News dan kami masih akan segera kembali dengan informasi lain.
Tetap bersama kami.